Aktivitas belanja online yang tumbuh pesat di Indonesia.
Membuat induk perusahaan mataharimall.com, Lippo Group, mengambil langkah baru.
Lippo Group menggandeng perusahaan transportasi online Grab untuk menjadi mitranya.
Lippo Group menggandeng Grab untuk menjadi penyedia layanan kurir untuk mataharimall.com.
Direktur Eksekutif Lippo Group Emirsyah Satar menyatakan.
Grab akan menawarkan keunggulan transportasi dan jasa layanan kurirnya.
Untuk lebih jauh lagi mendorong pengalaman online to offline yang ditawarkan oleh mataharimall.com.
Kerjasama yang dirahasiakan ini mungkin disebabkan oleh status Grab yang belum jelas di Indonesia.